Mengatur penyerangan Nino dan Rafael.
Kamu udah buktiin ke aku.
Dan aku minta maaf mungkin.
Gak begitu cepat untuk percaya sama kamu sekarang.
Tapi aku lagi mencoba kok, Mas.
Sekarang aku lagi menata hati aku.
Aku akan cabut gugatan cerai kita kok, Mas.
Besok aku ngajar jam 8.
Aku akan ke pengadilan agama kok, Mas.
Nanti.
Aku merindu.
Rindu.
Ku yakin.
Kau.
ku yakin kau tahu
Terima kasih.
Oh, aku merindu.
Ku yakin kau tahu tanpa batas waktu. Keluarin unek-uneknya. Tapi jangan nyalain diri sendiri. Kamu punya niat.
Kalau udah lega nangisnya, udah ya.
Jangan pernah nyalahin diri sendiri.
Sekarang kamu mandi, Ki.
Siapa tahu dengan keramas.
Kepala jadi dingin.
Hati juga bisa lega.
sekarang tanggal dua puluh empat
Selamat 8 bulan pernikahan ya.
Selamat 8 bulan pernikahan juga, Mas.
Aku seneng deh.
Di 8 bulan pernikahan ini.
Sudah tidak ada lagi kebohongan.
Udah gak ada lagi kan, Mas?
Apa masih ada yang kamu tutup-tutupin lagi?
Kita fokus sama kesehatan mama ya.
Setelah mama sehat.
Kita bicarakan semuanya ke Nino.
Aku
Aku
bukan k firewall
Kamu gak apa-apa?
Kamu kenapa bisa ada di sini?
Aku habis dirampok, Mas.
Ya, semua barang-barangku diambil, Mas.
Terus aku ditinggal sendirian.
Dan aku takut banget, Mas.
Terus tiba-tiba aku.
Kepalanya pusing dan akhirnya aku pingsan.
Udah, gak apa-apa.
Yang penting kamunya sekarang selamat kan?
Ada kamu yang nemuin aku.
Saya pasti akan selalu bisa menemukan kamu, Din.
Karena kamu tempat saya untuk pulang.
Sekarang kita keluar dari sini dulu ya.
Kamu.
Bisa jalan kan?
Atau mau saya gendong?
Aku bisa jalan kok.
Saja.
Pelan-pelan, pelan-pelan.
pelan pelan pelan pelan
kak tidur disana
Ya tidur lah, Andin, mau ngapain lagi?
Kamu ngapain tidur di bawah sih, Mas?
Kamu kenapa gak tidur di atas aja bareng sama aku sama Rena?
Nanti perut kamu ketendang sama Rena.
Enggak kok, udah di atas yuk, ayo.
Saya mau kamu tidurnya enak, tidurnya nyaman.
Udah, tidur aja, saya di bawah.
Ngapain sih di bawah?
Aku gak mau kamu dibawa.
Kamu juga baru sembuh dari sakit kan?
Udah sehat saya.
Udah gak apa-apa, tidur aja udah.
Nanti kalau tidur di bawah di lantai masuk angin.
Bisa dikasih tahu nggak?
Terus sempit juga tempatnya kan kasurnya.
Gak usah ngarang-ngarang deh.
Jangan kenceng-kenceng.
ya ya udah yaudah
gak ada bus